Ada yang unik dalam rangkaian acara hiburan setelah upacara pengibaran bendera di Istana Merdeka pagi tadi, Yuda.
Ya, yang unik seperti apa? Ada penyanyi cilik Farel Prayoga yang berhasil menghibur seluruh tamu undangan, pejabat, bahkan Presiden Joko Widodo.
Ya, kemunculan penyanyi cilik Farel Prayogo yang membawakan lagu Ojo Dibandingke.
Ini berhasil membuat Presiden Joko Widodo dan seluruh tamu undangan tertawa lebar.
Nah, selain menghibur dengan suaranya yang merdu, aksi panggung Farel bahkan turut membuat tamu undangan berjoget ria.
Tidak terkecuali Ibu Negara Iriana Joko Widodo yang tampak asik banget nih menikmati alunan lagunya.
Ya, para menteri seperti Sri
Mulyani, Prabowo Zulkifli Hasan, hingga para petinggi TNI bahkan turun panggung untuk berjoget bersama.
Mampu, mung sakuatku mencintaimu. Ku berharap.

Di hati ini.
Hanya ada Pak Jokowi.